YouTube kini telah menjadi tempat bagi penggunanya yang populer dengan sebutan YouTuber.
Untuk mengeruk pundi-pundi rupiah dengan jumlah fantastis.
Sebut saja beberapa YouTubers yang namanya sudah tidak asing lagi di tanah air.
Nonton debat gubernur tapi masih bingung mau pilih yang mana?
Pilih saja saya calon gubernur nomor.
Dan Bayu Skak yang menjadikan YouTube sebagai sumber pendapatan utama.
Menurut socialblade.com, sebuah website statistik yang menghitung pendapatan YouTuber.
Berdasarkan jumlah penonton atau viewers dan jumlah pelanggan atau subscribers.
Pendapatan minimum Edho Zell dari YouTube setiap bulannya mencapai sekitar 40 juta rupiah.
Per view itu sekitar 1 sampai 10 rupiah.
Dan kenapa beda-beda?
Karena gini, pada saat nonton video YouTube tuh biasanya ada iklan tuh.
Kemarin ada skip ad tuh.
Dapat maksimal dapat ya sekitar 5 sampai 10 rupiah tergantung.
Bulannya gitu kan.
Kalau di skip ad kita dapat dikit gitu.
Google AdSense adalah cara termudah untuk menguangkan akun YouTube Anda.
Ketika Anda mengupload video, Anda akan diberi pilihan untuk menyalakan pilihan monetize.
Yang artinya Anda mengizinkan YouTube dan Google untuk menempatkan iklan dalam video Anda.
Hasil dari jumlah iklan yang ditonton itulah yang akan dibagikan.
Selain AdSense, YouTuber ternama sering kali mendapat keuntungan dari brand sponsorship dan endorsement.
Meraup pundi-pundi rupiah dari YouTube tidaklah mudah.
Seperti yang dialami Kevin Hendrawan, YouTuber yang terkenal dengan kokoh reviewnya.
Mungkin ada artikel yang menerbitkan, wah income YouTuber sekian.
Jadi mungkin memacu orang yang motivasinya pengen cari duit, oke, gue bikin bikin ini nih, harapnya mau kaya instan.
Kan nggak ada, sesuatu yang instan tuh nggak mungkin gitu kan.
Tetap harus nurture.
Harus pelan-pelan bikin konten, harus sacrifice, harus datang dengan ide-ide baru.
Karena kalau yang lain bikin A and then you come up with the same idea, sama bikin A juga, ya nggak laku gitu.
Banyaknya pemberitaan mengenai pendapatan YouTubers yang fantastis membuat banyak orang tertarik menjadi YouTuber.
Seperti Tara, founder website whoop.id, yang ikut merambah YouTube pada awal tahun 2016.
Kalau dari YouTube itu memang masih naik turun banget gitu.
Brand-brand juga masih.
Kayaknya masih kalau di sini masih lebih banyak fokus di Instagram gitu atau blog.
Tapi untuk per bulannya berapa ya range-nya itu mungkin dari 5 sampai 10 gitu ya untuk.
Di balik keuntungan finansial yang menggiurkan, berkarir sebagai seorang YouTuber bukanlah tanpa resiko.
Nah, resiko itu saya pikir akan terjadi juga di YouTuber.
Kita nggak tahu sekarang YouTube lagi orang lagi suka banget ya.
mungkin juga di youtube
Mungkin nanti kalau ada platform lain yang mereka mungkin mengcopy pasta atau mengembangkan yang ada di YouTube.
Bukan nggak menutup kemungkinan juga ini selesai dalam waktu singkat gitu.
Apakah Anda tertarik menjadi YouTuber dengan segala peluang dan resikonya?
Bukan tidak mungkin dengan kreativitas, orisinalitas, kerja keras, dan kesabaran, Anda bisa menjadi YouTuber sukses.
Natya Shina, Jakarta.